Jumlah hasil survei sudah dirilis untuk mengukur kepuasan publik terhadap kinerja Jokowi JK di 3 tahun pemerintahannya.
Di antaranya adalah survei SMRC dan Kedai Kopi yang mengklaim mayoritas masyarakat puas.
Namun kepuasan masyarakat itu tak lepas dari sejumlah catatan untuk pemerintah.
Menurut survei yang digelar SMRC pada 3 hingga 10 September 2017, tingkat kepuasan masyarakat terhadap pemerintahan Jokowi JK mencapai 61%.
Angka tersebut naik dari 58% pada survei bulan Mei 2017.
Namun ada beberapa hal yang masih dirasa kurang dalam kinerja Jokowi.
Di antaranya mengatasi pengangguran, kemiskinan, dan mengatasi harga kebutuhan pokok.
Situasi inflasi yang cenderung stabil memberikan dukungan terhadap Jokowi.
Pada Presiden Jokowi menguat.
Mengapa menguat menurut survei ini?
Karena beberapa alasan.
Satu, karena tingkat kepuasan meningkat.
Karena tingkat penilaian masyarakat kepada berbagai kondisi nasional seperti ekonomi, penegakan hukum, politik, pertahanan keamanan itu penilaian masyarakat positif.
Penilaian masyarakat terhadap hasil kerja pemerintah umumnya positif.
Apa itu hasil kerja pemerintah misalnya dalam hal membangun jalan umum, infrastruktur, kemudian layanan kesehatan, layanan pendidikan, kemudian pemberantasan korupsi.
Rilis survei lembaga kedai kopi juga menunjukkan.
Masyarakat puas terhadap kinerja Jokowi JK.
Sebanyak 50,7% masyarakat mengaku puas.
Sedangkan 43,3% merasa tidak puas dan sisanya tidak menjawab.
Tingkat kepuasan masyarakat tersebut mayoritas terkait dengan realisasi program dan kebijakan Jokowi JK.
Seperti pembangunan infrastruktur di angka 32,7% dan bantuan kesehatan serta pendidikan sebesar 16,3%.
Sementara keluhan terhadap pemerintahan saat ini masih didominasi masalah ekonomi.
Sebanyak 55,4%.
Sisanya terbagi pada masalah pengadaan lapangan kerja, pengentasan korupsi, narkoba, dan hal lainnya.